Inilah Eric Manibuy, seorang dokter yang menggunakan alat pelindung diri atau APD.
Serupa kostum superhero seperti sedang melakukan pertunjukan cosplay.
Meski tidak mudah karena perlu kesiapan ekstra.
Erik mengaku ingin mengurangi kepanikan pasien dan dirinya sendiri.
Saat sedang bertugas di tengah pandemi dengan memakai kostum seperti ini.
Kenapa temanya superhero?
Ya karena dari kecil saya memang senang sama tokoh-tokoh superhero itu.
Cita-cita dulu kan kalau anak-anak kan mau jadi apa?
Mau jadi superhero.
Karena kita ngelihat superhero tuh menolong orang.
Memberikan dampak yang baik gitu.
Kostum yang dikenakan pria berdarah Papua Barat ini pun tak jarang mengundang gelak tawa.
Teman sekerjanya maupun pasien yang datang.
Pakaian superhero Erick ini sesungguhnya adalah APD sesuai standar COVID-19.
Erick mendapat kelengkapan kostum superhero seperti Iron Man, Darth Vader,
Hingga Satria Baja Hitam dari toko online.
Kemudian ia memodifikasi dengan kreasinya sendiri.
Terus berinovasi, mengembangkan diri sembari mengobarkan senyum bagi orang lain.
Seperti yang dilakukan Dr. Erik menjadi hal yang patut diapresiasi.
Sesuai dengan cerita superhero yang selalu mencoba menjadi penolong.
Bagi siapa saja.
Maria Sarjana, Jakarta.